Menteri Desa, Pembangunan Daerah Tertinggal dan Transmigrasi.
Eko Putro Sanjoyo menggelar dialog tentang persoalan dana desa.
Bersama para pendamping desa dan sejumlah universitas.
Yang ada di Bengkulu 4 Agustus 2018.
Acara dialog juga dihadiri Menteri Perhubungan sebagai narasumber, dipandu oleh Effendi Gazali. Hari kedua kunjungan kerja Menteri Desa PDTT Eko Putro Sanjoyo menjadi narasumber dialog nasional yang digelar di Gedung Olahraga di Kota Bengkulu. Menteri Perhubungan yang juga hadir dalam acara ini menjanjikan akan
Sebagai bandara internasional. Dalam acara itu, Eko memberi hadiah bagi peserta yang bisa menjawab sejumlah pertanyaan tentang manfaat dana desa dalam pembangunan di tingkat desa. Pemberdayaan masyarakat dan pemberdayaan ekonomi. Nah, kalau yang di luar itu, yang tidak bisa dibiayai dana desa, desa itu kan ada pendapatannya kan, selain dana desa ada PA, ada PAD-nya, PADES-nya, ada ADD dari provinsi, dan ada dari BUMDes-nya juga. Nah, dana dari BUMDes, makanya saya minta infrastruktur sudah cukup, mulai bikin pemberdayaan ekonomi supaya punya pendapatan lain yang bisa dialokasikan penggunaannya lebih bebas, termasuk untuk yang dibicarakan tadi. Ia juga meminta para pendamping desa memberi masukan bagi kepala desa agar dana desa bermanfaat bagi pembangunan desa. Bahkan Eko berjanji bila pembangunan fisik desa telah selesai, dana desa bisa digunakan untuk kegiatan lain yang bisa